Presiden World Bank Jim Yong Kim bersama sejumlah delegasi Rabu siang diterima di Istana Merdeka Jakarta oleh Presiden Joko Widodo.
Jokowi didampingi Menko Perekonomian Darmin Nasution, Menko Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan, dan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Ia percaya Indonesia akan terus bergerak maju dan menjadi pemain penting di sektor ekonomi dunia.
Bukan hanya investasi berbentuk bangunan fisik, tapi juga pembangunan kapasitas sumber daya manusia seperti anak-anak dan pemuda.
Jika sektor ini terus didorong, pertumbuhan perekonomian Indonesia akan lebih tinggi lagi.
Kim berjanji akan membawa sejumlah investor dalam annual meeting World Bank dan IMF yang akan berlangsung di Bali pada bulan Oktober 2018 mendatang. From rank to ranking number 91.